Pembahasan revisi Undang-Undang Pilkada terus dikebut oleh DPR dan pemerintah demi mencegah deadlock pada sidang paripurna DPR 2 Juni mendatang.
Meski sudah dinyatakan seluruh fraksi sudah mencapai titik temu, namun nyatanya masih ada kalimat silahkan mengajukan judicial review alias uji materi ke Mahkamah Konstitusi jika masih ada resistensi pada substansi hasil revisi.
Benarkah sebenarnya masih ada penolakan tersembunyi yang berpotensi dipermasalahkan kembali jika RUU ini sudah disahkan menjadi undang-undang?
Untuk mengulasnya sudah hadir di studio CNN Indonesia Prime News, Sony Sumarsono, Dirjen Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Dan peneliti hukum Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem Fadli Ramadhanil.
Dan nanti juga akan bergabung melalui sambungan satelit dari gedung DPR Arteria Dahlan, anggota Komisi 2 DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam bapak-bapak.
Pak Dirjen terlebih dahulu. Ini agak bisa menarik napas lega lah ya setelah DPR akhirnya satu suara.
Terima kasih. Satu bulan inilah saya kira kita non-stop dan hari ini kita lega sekali.
Sebelumnya kan bukan hanya syarat ini saja, tapi ada syarat pengajuan dukungan dan kemudian syarat independen.
Ada isu soal anggaran, apakah ditanggulangi oleh APBN atau APBD dan seterusnya.
Ada 12 isu, tapi yang paling menonjol ya dua.
Itu yang sangat keras sekali.
Yang kedua independen.
Kecenderungan DPR ingin juga itu menaikkan dan menurunkan di sini untuk membangun kesetaraan.
Menaikkan independen dan menurunkan partai politik.
Supaya setara karena dulunya independen kan berbasis penduduk.
Sekarang dengan diangkat berbasis DPT kan lebih ringan.
Nah, supaya setara ya kira-kira turunkan di sini, naikin di sini.
Tapi kita pemerintah tetap firm bertahan, jangan memberikan beban terhadap calon independen terlalu berlebihan.
Karena itu.
Nah, partai hari ini sepakat, alhamdulillah.
2025. Artinya angkanya tetap sama dengan sebelumnya.
Itu yang isu pertama.
Nah, isu kedua yang paling panas sampai hari ini berhari-hari, berjam-jam sampai subuh.
Ya isu mundur nggak mundur.
Yang akhirnya semua di titik temunya jadi mundur sebagian dengan catatan.
Ada tiga fraksi yang memberikan catatan.
Semula sebenarnya hanya dua fraksi yang firm sekali dari awal.
Yaitu Partai Demokrat dan Hanura.
Dan itu diberikan apresiasi oleh.
Saya ya apresiasi ya.
Pemerintah memberikan apresiasi lah kepada Partai Demokrat khususnya dan Hanura firm dari awal.
Yang lainnya sebenarnya juga banyak pertimbangan antara mundur dan tidak mundur dengan berbagai timbangan yang kita bisa mengerti gitu loh.
Catatan-catatan itu sangat sangat bisa dimengerti.
Karena mereka membandingkan, mereka merasa membandingkan dengan petahana.

Kalau di sini juga politik.
Tapi ini kok mundur, ini tidak mundur itu.
Ini sebenarnya tidak sebanding.
Nah, sementara MK dulu membandingkan dengan PNS, ASN itu loh.
Karena yang diuji materi waktu itu adalah undang undang ASN.
Kalau ASN mundur, dia juga mundur.
Nah, ini yang kemudian mereka komplain.
Jadi kami dari pemerintah bisa memahami namun tidak bisa menyakat.
Menyepakati karena tidak.
Mungkin kami tabrakan dengan MK.
Itu aja intinya.
Mari kita bicara soal ini, Bung Fadli.
Soal apa namanya logika dibalik itu.
Kalau misalnya kita mau mengejar kesetaraan sebenarnya harusnya ya sama-sama fair dong.
Orang yang satu mundur harusnya yang satu mundur juga.
Kalau misalnya yang satu nggak mundur, yang ini juga nggak mundur.
Logika itu bisa diterima Perludem nggak?
Lepas dari bahwa MK sudah memutuskan yang berbeda ya.
Ya, pertama kita mengapresiasi lah, ini yang sudah hampir selesai.
Kemudian akan diparipurnakan.
Tapi kan memang catatannya adalah ternyata pendekatan DPR dalam melakukan revisi ini.
Memang agak berbeda dari harapan masyarakat pada awalnya.
Kita berharap pendekatan revisi ini adalah pendekatan evaluatif dari Pilkada 2015.
Sehingga ada perbaikan ke depannya.
Tapi ternyata lebih kental pendekatan kepentingannya.
Nah, terkait dengan mundur atau tidak mundur memang satu sudah ada putusan MK.
Yang kedua, kalau soal membandingkannya dengan petahana.
Ini kan dua domain yang berbeda.
Satu, kalau soal petahana, dia memang sudah disebut dari awal bahwa seorang jabatan untuk gubernur.
Bupati wali kota itu memang dapat dipilih kembali untuk dua periode.
Ini kan logika yang sama juga dengan presiden dapat dipilih kembali dua periode.
Begitu juga dengan anggota DPR, DPD, dan DPRD provinsi.
DPR, DPD, dan DPRD provinsi bahkan tidak ada pembatasannya.
Boleh dipilih berkali-kali.
Dan makanya ini logika yang sama dengan petahana.
Karena sehingga kalau petahana itu memang dari awal ketika dia menjabat.
Dia memang sudah ada ruang untuk mencalonkan kembali untuk satu kali masa jabatan.
Clear, dua kali masa jabatan, setelah itu tidak boleh lagi.
Nah, berbeda kemudian dengan anggota DPR, DPD dan DPRD provinsi.
Nah, kami melihat ini sebetulnya adalah selain memang sudah ada putusan MK-nya.
Ini juga ingin mengejar sebetulnya posisi responsibility atau pertanggungjawaban si anggota DPR, DPD, dan DPRD provinsi ini.
Kepada konstituen yang telah memilih mereka sebelumnya.
Dan juga menguji konsistensi elit politik kita.
Mereka mau mengabdi.
Di ruang yang mana sebetulnya?
Kalau mau mengabdi di DPR ya di DPR saja.
Fokus dalam melaksanakan kinerjanya.
Mengakomodir dan mendengar aspirasi konstituennya.
Bekerjalah untuk konstituennya dari daerah daerah.
Juga ada kasus juga di mana kepala daerah A kemudian cuti untuk ikut pilkada di daerah B.
Dan kemudian kalau dia tidak terpilih, dia balik lagi ke A untuk menjabat.
Itu kan sebenarnya tidak konsisten juga.
Jadi intinya sekali lagi saya nanggapi dulu.
Ini bukan hanya soal mundur dan tidak mundur saja.
Isu termasuk sebuah adalah evaluatif terhadap kelemahan pilkada yang lain.
Satu hal yang tadi ditanyakan adalah terkait dengan posisi petahana.
Petahana itu kalau nyalonkan di daerah lain terus mundur.
Termasuk juga kalau misalnya naik kelas atau turun kelas?
Iya, sama aja.
Dari gubernur misalnya, terus di atau dari kabupaten menjadi bupati atau wali kota di.
Tempat tertentu di provinsi yang sama maju sebagai gubernur.
Dia tetap mundur.
harus tetap mundur
Pokoknya nyalon tetap mundur.
Dan sekarang ada aturan lagi ditambah.
Tidak boleh dia maju untuk posisi yang lebih rendah daripada itu.
Itu satu, itu yang saya kira bagus.
Jadi gubernur jadi calon.
Cari bupati, cari wakil, tidak boleh.
Bisa ya?
Jadi itu merendahkan martabat tuh nanti ya.
Kalau naik boleh.
Yang kedua yang mengenai tadi apa yang ya tadi aku lupa lagi yang ditanyakan tadi.
Jadi dia harus juga mundur.
Ini kemudian dia boleh hanya cuti.
Cuti pun diperkuat sekarang.
Kalau dulu cutinya ketika hanya mau kampanye dia cuti.
Hari itu 2 hari.
Maka saya sebagai dirjen Oda sibuk membuat cuti terus setiap kali jadwalnya.
Cutinya diperkuat dengan selama masa kampanye.
Jadi setelah pendaftaran, 3 hari setelah pendaftaran sampai 3 hari sebelum masa tenang.
Itu dari cutinya.
Jadi panjang bisa 3-4 bulan itu.
Dan berarti kalau cutinya seperti ini.
dia nggak bisa mengutuk
Gunakan power untuk menggerakkan, ya minimal mengurangilah penggunaan fasilitas negara daripada dulu.
Hari ini cuti, besok masuk.
Hari cuti besok masuk.
Dan PLT ditunjuk oleh pemerintah?
Dari Dirjen Otda akan diturunkan dari pusat.
Kalau cuti posisinya hanya PLH.
Kalau jadi ada PLH, ada PLT, ada PJ.
Kalau pelaksana harian itu adalah wakil.
Kalau dia tidak nyalonkan.
Tapi kalau dia nyalonkan ya sekdanya.
Saya kira gitu urutannya.
Tapi kalau penjabat yang dilantik itu.
Dia punya kewenangan penuh sebagaimana kepala daerah yang lain.
Itu dilantik dari pusat.
Nah, kalau misalnya wakil dan.
Kita kan sering sekali menemukan bupati dan wakil bupati atau gubernur wakil gubernur.
Dan kadang seringnya terpisah gitu.
Karena udah nggak cocok di.
Siapa yang akan menggantikan?
Jadi kalau dua-duanya nyalon.
Dia memang kan harus posisi kalau nyalon ya.
Tergantung ketika nyalon itu dia tidak masuk EMC.
Jadi sudah lewat AMC-nya, dia harus mengundurkan diri toh.
Tapi kalau dalam masa MC.
Kalau gubernurnya sekda, ujung-ujungnya sekda.
Pelaksana hariannya menjadi sekda.
Tapi kan sekda selalu ada attachment antara sekda, gubernur, dan calon gubernur.
Dan selalu dengan kepala daerahnya gitu kan.
Itu kan tidak terhindarkan itu Pak.
Selama berhubungan 5 tahun begitu.
Bagaimana jaga independensi dan lain sebagainya.
Ya, kita kan ada satu.
Ketentuan yang sangat keras sekali.
Sekda adalah pemimpin birokrasi yang paling senior.
Dengan pangkat tertinggi.
Itu memang harus netral, independen.
Dan itu kemudian rekrutmen sekda pun dengan seleksi umum.
Dengan profesional yang menyeleksi.
Jadi minimum untuk mengurangi.
Beda dengan dulu.
Sekda adalah tangan kanan, tangan kirinya.
Memang diambil sembarang orang, siapa suka diambil.
Sekarang tidak bisa.
Jadi minimal mengurangilah hubungan soal sekda dengan gubernur walaupun kita juga tidak.
Ya, PR-nya itu netralitas itu. Netralitas.
Karena banyak orang yang bilang.
Hari-hari gini yang netral hanya Semir.
Baik, kita coba menghubungi Bung Arteria Dahlan di gedung DPR.
Fraksi PD Perjuangan masih menyimpan catatan.
Soal syarat mundur ini?
Tidak ada catatan.
Draft versi pemerintah.
Setelah kita bahas ini lebih dari satu bulan.
Soal wacana petahana yang di pemilihan periode kedua harus mundur.
Ya, kita sepakati juga bersama pemerintah.
Petahana itu tidak mundur.
Masalahnya tidak hanya masalah aspek yuridis.
Kita juga tenggarai bahwa kita sudah coba merumuskan norma yang sangat adil.
Kita cobakan itu di Undang Undang 1 dan di Undang Undang 8.
Akan tetapi ternyata norma yang menyatakan bahwa cukup cuti pada saat aktivitas kampanye.
Ternyata belum mampu untuk mereduksi dan meminimalisir potensi penyimpangan dari petahana.
Maka saat ini petahana ini kita rumuskan menjadi ke dalam norma baru.
Cuti terhitung sejak ditetapkan sebagai pasangan calon oleh KPU provinsi maupun kabupaten kota.
Sebelumnya kan PDI Perjuangan sempat mengajukan wacana soal mundur itu.
Atau bahwa kandidat petahana juga harus mundur.
Kalau misalnya DPRD, DPD dan DPR.
Itu bagaimana? Kenapa bisa berubah hari ini?
Membedakan Mas Vito.
Pdi Perjuangan sama sekali tidak pernah melakukan perubahan.
Pdi Perjuangan memang pada akhirnya bersepakat dengan seluruh draft yang disajikan pemerintah pasca pembahasan.
Itu poin pertama.
Yang kedua yang kita lakukan pada saat tadi sore.
PDI Perjuangan ingin menegaskan sikap kita dan sekaligus juga ingin mengkritisi sedikit.
Jadi dibedakan ini.
Kita sepakat seluruhnya dengan pemerintah.
Tapi ingin juga diperhatikan ya bahwa untuk masalah cuti.
Kalaupun mau dikasih kesetaraan.
Karena kan tadi basisnya adalah kesetaraan berdasarkan putusan MK.
Kalau mau kesetaraan ada dua hal.
Pertama, DPR RI atau elected official berbeda dengan TNI, Polri, dan PNS yang jabatan karir.
Tapi putusan MK mengatakan bahwa DPR RI dan TNI Polri itu disetarakan untuk mundur.
Untuk saat ini kita katakan kita sepakat dan menerima usul itu dengan catatan sebenarnya tidak begitu loh.
Nah, ini kritisi kita tidak terhadap pemerintah.
Tetapi terhadap sikap pemerintah yang mengadopsi habis-habis pertimbangan dan putusan mahkamah.
memang harus juga dicermati lebih baik

bahkan dalam pemilu ini yang kita kejar yang kita cermati ada pemerintah yang mencari pemerintah
Tentunya kita juga akan cermati lagi. Kalau elected.

Yang kita cermati adalah seberapa besar potensi penyimpangan yang dilakukan oleh pihak.
Termasuk juga peserta pemilu atau pasangan calon di dalamnya.

maka dari itu
maka dari itu
Atas dasar kesetaraan pula.
PDI Perjuangan tadi menyatakan.
Kalau basisnya kesetaraan dan daya rusak demokrasi yang harus kita minimize, ya.
Kenapa tidak ya pasangan calon yang incumbent atau petahana ini juga dibatasi ruang geraknya?
Kalau basisnya kesetaraan, pasangan calon petahana ini juga mundur.
Tapi PDI Perjuangan tadi juga semua fraksi pada prinsipnya kita menghormati sikap pemerintah.
Kita sudah bahas lebih dari 40 hari, tentunya pemerintah juga punya pandangan yang cukup detail dan mendalam.
Kita akan coba dan kita jadikan assessment ini ke dalam rumusan norma.
Semoga ya dengan cutinya ini bisa mereduksi potensi penyimpangan.
Jadi posisi PDI Perjuangan adalah mengikuti pemerintah.
Dengan Cuti terhitung sejak ditetapkannya sebagai pasangan calon.
Bagaimana dengan kritik dari PD Perjuangan itu, Pak Soni?
Tapi nanti dijawabnya, kami masih akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Kami lanjutkan perbincangan ini. Bagaimana tanggapan dari pemerintah soal kritik yang dilontarkan PDI Perjuangan tadi?
Jadi intinya sebenarnya dari PDI Perjuangan secara keseluruhan itu mendukung pemerintah secara penuh ya untuk mundur dan seterusnya.
Catatan dari PDI Perjuangan sebenarnya cuma satu yang prinsip adalah karena kesetaraan.
Jangan dibandingkan dengan ASN.
Waktu MK itu dianggap.
Dulu yang di judicial review adalah undang undang ASN.
Tapi mantul ke kalau ASN mundur ya harusnya legislatif juga mundur.
Jadi DPR juga mundur, DPD mundur, kemudian DPRD juga mundur.
Nah, ini kemudian terus berlangsung sampai hari ini.
Nah, sementara pihak setelah lihat petahana yang tadi disampaikan sama-sama elected kok tidak mundur.
Sehingga tuntutannya kalau kami mundur ini juga mundur semuanya.
Jadi begitu logikanya.
Lebih pada kritikan tadi kepada inkonsistensi putusan MK.
Yang kalau mau MK merevisi kita juga ikuti.
Yang bisa merevisi MK kan MK sendiri posisinya.
Jadi oleh karena itu bukan PDIP tidak mendukung dan berbeda sikap pemerintah.
Mereka firm mendukung pemerintah secara penuh dengan catatan ini, dengan harapan.
Ini juga menjadi koreksi buat kita sendiri.
Jadi saya kira itu catatan kecil yang kami bisa sangat bisa memahami karena itu titik temunya.
Ya sudah kalau gitu.
Petahana cuti selama kampanye.
Jangan on off saja.
Itu nanti malah jadi.
Bagaimana Perludem melihatnya?
Ya, memang kita sih berharap sebetulnya perdebatan ini segera diselesaikan saja.
Karena kan memang sebetulnya kalau soal mundur atau tidak mundur, terlepas mau mengkritik putusan MK ya silakan saja.
Karena memang ruang itu terbuka.
Tapi kalau yang namanya karena sifat putusan MK adalah final and binding.
Final dan mengikat dan mesti dilaksanakan berlaku secara umum yang tidak ada pilihan bagi para pembentuk undang-undang.
Nah, kemudian ketika.
Pengaturan ini mesti dilaksanakan ya kan pemerintah dan DPR wajib menormalkannya dalam revisi undang-undang.
Nah, makanya kemudian ini mesti segera diselesaikan karena ada pertimbangan yang lebih besar, Mas Vito.
Soal kesiapan KPU dan Bawaslu dalam menyiapkan regulasi teknis.
Tahapan itu kalau kita lihat dari PKPU 3 nomor 2 tahun 2016 itu sudah dimulai di pertengahan Juni.
Pertama, rekrutmen penyelenggara ad hoc, persiapan anggaran, dan lain-lain.
Tapi lebih dari itu adalah setelah undang-undang ini selesai direvisi.
Tentu KPU harus menyiapkan juga regulasi regulasi teknis dari hasil revisi ini.
Dan itu tidak sebentar, karena banyak sekali yang mesti dirubah soal kampanye, pemutakhiran daftar pemilih, dan lain-lain.
Dan jangan lupa juga bahwa PKPU itu mesti dikonsultasikan juga kepada Komisi 2, seluruh PKPU.
Nah, makanya kita berharap ini segera diselesaikan terlepas dari catatan yang sudah dibahas.
Karena memang ini seperti yang saya sampaikan di awal ini pendekatannya agak berbeda.
Tidak sepenuhnya evaluatif dari pilkada 2012.
Ada banyak kepentingan di sana.
Dan akhirnya memang di waktu yang sangat sempit ini kita berharap regulasi ini diselesaikan.
Kemudian KPU bisa segera menyusun peraturan peraturan KPU dan begitu juga dengan Bawaslu.
Bisa segera dikonsultasikan dan sehingga ada ruang untuk mencermati di mana kemudian kelemahan-kelemahan yang masih mungkin terjadi.
Dan itu bisa ditutup dengan regulasi-regulasi yang diturunkan melalui PKPU.
Bung Arteria, sampai sejauh mana kita bisa mendapatkan kepastian bahwa semua fraksi PDI Perjuangan.
Pasti Anda bisa mengomentari, tapi saya ingin tahu apakah memang tone-nya sudah sama semua fraksi.
Kan terakhir ada dua fraksi, PKS dan Gerindra, yang sebenarnya keberatan soal mundurnya anggota parlemen dan juga senator soal apa namanya terkait dengan putusan MK itu. Cuti.
Sampai sejauh mana kita bisa yakin, publik yakin bahwa paripurna berjalan mulus ini?
Yang dibahas di
yang dibahas di revisi
Revisi undang-undang pilkada ini sangat banyak sekali isunya.
Yang kita bincangkan ini hanya satu isu yang tersisa atau terpending.
Saya ingin sampaikan ya, banyak sekali isu yang lebih signifikan dan substantif.
Kebetulan ada Pak Soni di situ.
Bagaimana DPR mengakomodir seluruh putusan Mahkamah Konstitusi.
Walaupun kami yakini betul bahwa ada putusan Mahkamah Konstitusi itu yang keliru.
Yang tidak pas, yang tidak sesuai.
yang justru mungkin bertanggung jawab
Mungkin bertentangan dengan konstitusi itu sendiri.
Tapi kita coba untuk rumuskan.
Kemudian yang kedua, kita coba untuk melakukan penyempurnaan dalam berbagai aspek.
Sebagai contoh, kita ingin pilkada yang tadi 2027 kita turunkan lagi.
Kita buat, kita press lagi menjadi 2020.
Makanya kita sempurnakan aturan bagaimana pilkada serentak di 2020, 2022, dan 2024.
Kemudian juga kita ciptakan lagi banyak nih.
mengenai apabila pasangan calonnya salah satu pilihan
Pasangan calonnya salah satu meninggal setelah ditetapkan.
Kita katakan ini bisa terus lanjut.
Demi apa? Demi kepastian hukum dan iklim demokrasi.
Kemudian mengenai verifikasi dukungan pasangan calon independen yang coba kita perketat.
Agar apa kualitas dukungan itu bisa betul-betul tampak.
Begitu juga mengenai pengaturan mengenai money politics beserta sanksinya.
Banyak hal yang kita masukkan.
Termasuk juga penguatan Bawaslu dan sebagainya.
Saya ingin sampaikan di sini adalah.
Ya.
Banyak sekali isu yang sudah kita buat, disempurnakan, dan sudah kita laksanakan demi demokrasi ini bisa lebih hebat, lebih bermartabat.
Nah, yang tersisa ini memang ada beberapa pending issue.
Bahkan kalau Pak Soni tahu, pending isunya cuma satu ini.
Dan bagi kami di DPR sendiri bukanlah isu-isu yang kita katakan kita ini mengejar kekuasaan.
Tadi kalau teman-teman Perludem katakan kami ini DPR RI Komisi 2 ya.
Ini jelas terang tegas bahwa kepentingannya cuma satu.
Bagaimana demokrasinya bisa hebat.
Derivatifnya mungkin ada.
Tapi bukan bagian dari kepentingan yang mutlak.
Kepentingan yang bisa dinegosiasikan.
Karena kami yakin semua ada kepentingan yang lebih besar.
Kepentingan yang lebih besarnya adalah bagaimana tahapan pemilu ini jangan sampai terganggu.
Bagaimana kita bisa terbitkan kepastian hukum yang lebih jelas, yang lebih terang, yang bisa dieksecute langsung.
Melalui revisi undang-undang ini.
Kita yakin betul bahkan jam 2 tadi.
Sudah ada rapat Bamus.
Dan disepakati ini akan menjadi bagian yang untuk diparipurnakan pada tanggal 2 Juni hari Kamis nanti.
Artinya apa? DPR ini sangat serius.
DPR sudah bekerja sekuat kuatnya, sehebat hebatnya dengan khidmat ini.
Dan penuh ikhtiar.
Bagaimana memastikan jadwal tahapan ini bisa sesuai dengan rencana.
Dengan memastikan dengan singkatnya waktu bisa dihadirkan produk legislasi yang betul-betul hebat.
Ya, yang betul-betul cermat tentunya.
Sebagai informasi kita masih bahas ini ya.
Kita masih sempurnakan, masih sinkronisasi terkait dengan ketentuan pidana.
Jadi yang kita pikirkan begitu banyak.
Ini hanya satu pending issue.
Dan saya yakin seyakin-yakinnya seluruh fraksi ini ya.
Sikapnya merah putih dan NKRI.
Mudah-mudahan tanggal 2 nanti undang-undang ini dapat mulus.
Sehingga dapat segera diundangkan.
Baik, kalau Bang Arteria sudah bilang begitu, tenang kita kan.
Jadi mudah-mudahan ini berjalan dengan lancar semua.
Terima kasih bapak-bapak yang sudah duduk di komisi.

Dan mudah-mudahan paripurna juga lancar.
Pak Dirjen, terima kasih atas waktunya.
Bung Fadli juga terima kasih atas waktunya.
Mudah-mudahan pilkada kali ini lebih baik dengan kualitas hukum yang lebih baik ya.
Yang sudah di hasil kerja pemerintah dan DPR.
Kami masih akan kembali dengan informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami lanjutkan perbincangan ini. Bagaimana tanggapan dari pemerintah soal kritik yang dilontarkan PDI Perjuangan tadi? Jadi intinya sebenarnya dari PDI Perjuangan secara keseluruhan itu mendukung pemerintah secara penuh ya untuk mundur dan seterusnya. Catatan dari PDI Perjuangan sebenarnya satu yang prinsip adalah Kesetaraan. kesetaraan. Jangan dibandingkan dengan ASN. Waktu MK itu dianggap lalu inkonsistensi.

Tapi lebih dari itu adalah setelah undang-undang ini selesai direvisi, tentu KPU harus menyiapkan juga regulasi-regulasi teknis dari hasil revisi ini. Dan itu tidak sebentar, karena banyak sekali yang mesti dirubah soal kampanye, pemutakhiran daftar pemilih, dan lain-lain. Dan jangan lupa juga bahwa PKPU itu mesti dikonsultasikan juga kepada Komisi 2, seluruh PKPU. Nah, makanya kita berharap ini segera diselesaikan, terlepas dari catatan yang sudah dibahas, karena memang ini seperti yang saya sampaikan di awal ini, pendekatannya agak berbeda, tidak sepenuhnya evaluatif dari pilkada.
Ada banyak kepentingan di sana.
Dan akhirnya memang di waktu yang sangat sempit ini kita berharap regulasi ini diselesaikan.
Kemudian KPU bisa segera menyusun peraturan peraturan KPU.
Dan begitu juga dengan Bawaslu bisa segera dikonsultasikan.
Dan sehingga ada ruang untuk mencermati di mana kemudian kelemahan-kelemahan yang masih mungkin terjadi.
Dan itu bisa ditutup dengan regulasi-regulasi yang diturunkan melalui PKPU.
Bung Arteria, sampai sejauh mana kita bisa mendapatkan kepastian bahwa
Semua fraksi PD Perjuangan pasti Anda bisa mengomentari.
Tapi saya ingin tahu apakah memang tone-nya sudah sama semua fraksi.
Kan terakhir ada dua fraksi, PKS dan Gerindra yang sebenarnya keberatan soal mundurnya anggota parlemen.
Dan juga senator soal apa namanya terkait dengan putusan MK.
Sampai sejauh mana kita bisa
Yakin, publik yakin bahwa paripurna berjalan mulus ini?
Ya, Mas Vito, saya ingin sampaikan yang dibahas di revisi Undang-Undang Pilkada ini.
Sangat banyak sekali isunya.
Yang kita bincangkan ini hanya satu isu yang tersisa atau terpending.
Saya ingin sampaikan ya, banyak sekali isu yang lebih signifikan dan substantif.
Kebetulan ada Pak Soni di situ.
Bagaimana DPR mengakomodir.
Seluruh putusan Mahkamah Konstitusi.
Walaupun kami yakini betul bahwa ada putusan Mahkamah Konstitusi itu yang keliru.
Yang tidak pas, yang tidak sesuai.
Yang justru mungkin bertentangan dengan konstitusi itu sendiri.
Tapi kita coba untuk rumuskan.
Kemudian yang kedua, kita coba untuk melakukan penyempurnaan dalam berbagai aspek.
Sebagai contoh, kita ingin pilkada yang tadi 2027 kita turunkan lagi, kita buat, kita press lagi menjadi 2020.
Makanya kita sempurnakan aturan.
Bagaimana pilkada serentak di 2020, 2022, dan 2024.
Kemudian juga kita ciptakan lagi banyak nih ya.
Mengenai apabila pasangan calonnya salah satu meninggal setelah ditetapkan.
Kita katakan ini bisa terus lanjut.
Demi apa? Demi kepastian hukum dan iklim demokrasi.
Kemudian mengenai verifikasi dukungan pasangan calon independen yang coba kita perketat.
Agar apa kualitas dukungan itu bisa betul-betul tampak.
Begitu juga mengenai pengaturan mengenai money politics.
Banyak hal yang kita masukkan.
Termasuk juga penguatan Bawaslu dan sebagainya.
Saya ingin sampaikan di sini adalah ya.
Banyak sekali isu yang sudah kita buat, disempurnakan, dan sudah kita laksanakan demi demokrasi ini bisa lebih hebat, lebih bermartabat.
Nah, yang tersisa ini memang ada beberapa pending issue.
Bahkan kalau Pak Soni tahu, pending isunya cuma satu ini.
Dan bagi kami di DPR sendiri bukanlah isu-isu yang kita katakan kita ini mengejar kekuasaan.
Tadi kalau teman-teman Perludem katakan kami ini DPR RI Komisi 2 ya.
Ini jelas terang tegas bahwa kepentingannya cuma satu, bagaimana demokrasinya bisa hebat.
Derivatifnya mungkin ada, tapi bukan bagian dari kepentingan yang mutlak.
Kepentingan yang bisa dinegosiasikan.
Karena kami yakin semua ada kepentingan yang lebih besar.
Kepentingan yang lebih besarnya adalah bagaimana tahapan pemilu ini jangan sampai terganggu.
Bagaimana kita bisa terbitkan kepastian hukum.
Yang lebih jelas, yang lebih terang, yang bisa dieksecute langsung.
Melalui revisi undang-undang ini.
Kita yakin betul bahkan jam 2 tadi sudah ada rapat Bamus dan disepakati.
Ini akan menjadi bagian yang untuk diparipurnakan pada tanggal 2 Juni hari Kamis nanti.
Artinya apa? DPR ini sangat serius.
DPR sudah bekerja sekuat-kuatnya, sehebat-hebatnya dengan khidmat ini dan penuh ikhtiar.
Bagaimana memastikan jadwal tahapan ini bisa sesuai dengan rencana.
Doa memastikan dengan singkatnya waktu bisa dihadirkan produk legislasi yang betul-betul hebat.
Yang betul-betul cermat tentunya.
Sebagai informasi kita masih bahas ini ya, kita masih sempurnakan, masih sinkronisasi terkait dengan ketentuan pidana.
Jadi yang kita pikirkan begitu banyak ya, ini hanya satu pending issue dan saya yakin.
Saya yakin seyakin-yakinnya seluruh fraksi ini ya sikapnya merah putih dan NKRI.
Mudah-mudahan tanggal 2 nanti undang-undang ini dapat mulus sehingga dapat segera diundangkan.
Baik, kalau Bang Arteria sudah bilang begitu, tenang kita kan.
Jadi mudah-mudahan ini berjalan dengan lancar semua.
Terima kasih bapak-bapak yang sudah duduk di Komisi 2 tadi dan mudah-mudahan paripurna juga lancar.
Pak Dirjen, terima kasih atas waktunya.
Bung Fadli juga terima kasih atas waktunya.
Mudah-mudahan pilkada kali ini lebih baik dengan kualitas hukum yang lebih baik ya.
Yang sudah di hasil kerja pemerintah dan DPR. Kami.